Ketua KPK Firly Bahuri dijadwalkan menjalani pemeriksaan atas kasus dugaan pemerasan terhadap mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Pemeriksaan Firly dilakukan di Barreskrim Mabes Polri pada Selasa pukul 10 pagi.
Namun Firly diduga sudah tiba di Mabes Polri melalui pintu Rupatama pada pukul 9.40 menit dengan menggunakan mobil Toyota Camry. Hari ini penyidik Ditreskrimsus Polda Metro Jaya
pemeriksaan firly dilakukan di barreskrim mabespori pada selasa pukul sembilan empat puluh menit dengan menggunakan mobil toyota camry
pemeriksaan firly dilakukan di barreskrim mabespori pada selasa pukul sembilan empat puluh menit dengan menggunakan mobil toyota camry
Polri ini sekitar pukul 9.30 tadi dan memang ia tiba dan ia bisa mengecoh kami para wartawan yang awalnya direncanakan bahwa Firli Bahuri ini akan diperiksa di gedung Bareskrim yang letaknya ada sekitar 100 meter di belakang saya. Namun ternyata ia tiba dan diterima langsung oleh pihak kepolisian dari Mabes Polri itu di gedung Rupatama atau di gedung utama. Gedung Rupatama ini adalah tempat berkantornya Kapolri ataupun Wakapolri ataupun.
Pejabat-pejabat utama dari di Mabes Polri ini. Dan salah satu bukti bahwa Firli Bahuri telah tiba adalah mobil yang biasa ia kenakan ini, yaitu dengan nomor polisi B 1990 RFP. Ini adalah kendaraan yang biasa dipakai Firli Bahuri. Oleh karena itu kita semua menduga dan memang sudah dipastikan juga bahwa Firli Bahuri telah tiba di Mabes Polri dan saat ini sedang menjalani pemeriksaan.
Dan pemeriksaan sendiri selain dilakukan oleh penyidik dari Polda Metro Jaya juga disupervisi oleh Bareskrim Mabes Polri karena memang ada perintah dari Kapolri juga untuk agar kasus ini benar-benar mendapatkan atensi ataupun mendapatkan perhatian dari Mabes Polri. Dan sampai saat ini Firli sendiri masih menjalani pemeriksaan, kabar yang kami dengar seperti itu, dan mungkin sekitar sampai sore nanti masih akan terus menjalani.

pemeriksaan firly dilakukan di barreskrim mabespori pada selasa pukul sembilan empat puluh menit dengan menggunakan mobil toyota camry